Mengawali 2023, ada kabar baik bagi pelanggan listrik non-subsidi.
Sebab pemerintah tidak menaikkan tarif listrik periode Januari hingga Maret 2023 untuk 13 pelanggan non-subsidi.
Pemerintah melalui Kementerian ESDM menyebut alasan pemerintah tidak menaikkan tarif listrik non-subsidi adalah mempertahankan daya beli masyarakat dan kondisi ekonomi yang belum stabil.
Hal ini tercantum dalam Peraturan Menteri ESDM Nomor 28 Tahun 2016 tentang tarif tenaga listrik yang disediakan PT PLN sebagaimana telah diubah terakhir dengan Permen ESDM Nomor 3 Tahun 2020.
Penyesuaian tarif listrik akan dilakukan jika terjadi perubahan terhadap realisasi indikator makroekonomi.
Sementara itu, periode kuartal pertama 2023 masih menggunakan realisasi Agustus sampai Oktober 2023.
Adapun tarif listrik untuk 25.
Golongan pelanggan bersubsidi lain juga tidak mengalami perubahan atau tetap.
Golongan pelanggan ini tetap diberi subsidi listrik, termasuk di dalamnya pelanggan dengan peruntukan listrik bagi UMKM, pelaku bisnis kecil, industri kecil, dan kegiatan sosial.
Meski begitu, pemerintah tak menutup kemungkinan terjadinya kenaikan atau penurunan tarif listrik dalam beberapa waktu mendatang.
Hal itu bergantung pada indikator tadi dan kondisi di tengah masyarakat.
Kementerian ESDM mendorong PLN terus berupaya melakukan langkah efisiensi operasional.
Yang dapat menurunkan biaya pokok penyediaan tenaga listrik dan tarif tenaga listrik.